Kembali bersama kami di Sahur Bareng CNN Indonesia.
Nah, di sahur perdana ini tentunya banyak yang mengharapkan bisa dilakukan di rumah bersama keluarga.
Namun tidak nih bagi para pekerja yang masih harus beraktivitas di malam hingga dini hari.
Salah satunya adalah para petugas SPBU yang harus bekerja selama 24 jam.
Kira-kira bagaimana para petugas menjalani sahur pertama mereka?
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Sandra Insana di sana.
Nah, Sandra, selamat pagi. Sandra, di mana tepatnya Anda berada saat ini?
Dan mungkin bisa gambarkan kepada kami bagaimana sahur pertama di sana.
Ya, selamat dini hari Reza. Memang kita sudah dengarkan ya informasi dari Kementerian Agama.
Untuk tanggal 1 Ramadan 1440 Hijriah ini jatuh pada hari ini.
Tepatnya pada tanggal 23 Maret 2023. Jadi hari ini adalah hari pertama puasa.
Dan memang betul sekali kalau bicara hari pertama.
Puasa ini menjadi momen yang memang ditunggu-tunggu setiap tahun.
Dan ini biasanya sangat sangat dieratkan dengan kebersamaan sahur bersama keluarga.
Namun berbeda nih bagi para pekerja.
Kalau hari ini saya bekerja si malam bersama dengan tim.
Kita juga sahur di lapangan.
Tapi di sini saya bukan hanya sendiri, tapi banyak juga pekerja-pekerja pelayanan publik lainnya.
Yang memang beroperasi 24 jam dan bekerja sambil sahur seperti itu.
Saat ini saya sendiri sudah berada di rest.
Area di tol kilometer 6 arah Bekasi menuju Jakarta.
Dan memang suasananya di sini karena memang rest area ya.
Jadi walaupun tengah malam dari kami sampai sekarang pun masih ada aktivitas cukup aktif.
Walaupun memang tidak seramai siang.
Dan kalau kita bicara cerita di balik sahur pertama para pekerja 24 jam.
Memang menarik dan memiliki cerita tersendiri.
Salah satunya Reza, yaitu untuk petugas SPBU yang memang harus standby selama 24 jam.
Melayani publik yang ingin mengisi bahan bakar kendaraan.
Dan saat ini Reza, saya sudah bersama dengan salah satu petugas SPBU.
Pagi, Mas, ini sudah sahur apa belum?
Oke, Mas, ini kan hari pertama.
Gimana sih antusiasmenya menyambut hari pertama puasa di tahun ini?
Ya, menyambut dari puasa tahun ini ya harus tetap semangat.
Ya walaupun awal sahur pertama ya nggak sama keluarga gitu.
Sekarang udah kerja.
Dan lagi ya seperti biasa kita bekerja di sini juga untuk keluarga.
Nah Mas, ini kalau bicara sahur kan memang salah satunya juga yang dinanti-nanti.
Sampai ada yang cuti biar bisa kerja sama keluarga seperti itu.
Tapi kalau Mas ini sambil bekerja, apa sih maksudnya yang berbeda?
Apalagi mungkin spesifik tugas Mas sebagai petugas.
Yang menjaga harus 24 jam SPBU, ini apa sih yang dirasakan perbedaannya?
Sahur di rumah dengan sahur sambil kerja.
Kalau sahur di rumah ya biasanya ada yang suka bangunin gitu.
Kayak orang tua ngebangunin buat sahur.
Dan bedanya kalau sekarang kerja ya harus bisa mengatur jadwal istirahat sama buat sahur gitu. Kita.
Jadi rindu ya sahur di rumah sama keluarga?
Semoga nanti setelah selesai shiftnya bisa sahur bareng sama keluarga ya.
Nah, memang kalau misalnya sahur bareng keluarga tentu suasananya berbeda ya.
Tapi sambil kerja ini gimana Mas? Apa yang dirasain?
Dan bagaimana nih, tadi kan sudah sahur, manajemen waktunya.
Karena kan harus standby 24 jam terus.
Untuk manajemen waktu ya sambil jaga kesehatan juga.
Dari pola tidurnya diatur, pola makannya juga harus teratur.
Supaya kesehatannya selalu terjaga gitu.
Ini kan begadang, memang jaga kesehatannya kalau Mas sendiri seperti apa sih?
Kalau begadang kayak gini ya banyakin minum vitamin sama makan juga gak boleh telat.
Kalau begadang kayak gini, sama minum juga harus terus minum air putih, banyakin.
Tapi yang pasti tetap semangat menjalani pekerjaan walaupun sambil sahur seperti ini ya, Mas.
Karena untuk melayani publik.
Harus tetap semangat.
Ini juga saya di sini bekerja untuk keluarga.
Buat membahagiakan keluarga juga.
Jadi harus semangat terus.
Semangat terus ya. Tadi sahur dengan apa?
Sahur dengan nasi goreng.
Cari di sini atau bagaimana?
Cari di luar sih, kalau nggak di sini juga.
Tadi keluar dulu sambil istirahat kan, keluar dulu kita nyari nasi goreng.
Baik, Mas Arno, semoga puasanya lancar.
Pol ya Mas, jangan buka.

Oke, baik, terima kasih sekali lagi Mas Arul, selamat menunaikan ibadah puasa dan semangat kerjanya ya.
Baik, itu dia Reza, salah satu diskusi saya dengan salah satu petugas SPBU yang memang sudah standby sejak pukul 9 malam tadi sampai dengan pukul 5 nanti.
Dan semoga ini mungkin kalau kita bicara soal sahur pertama, ini ada yang sahur bersama keluarga, ada yang sahur sendiri juga.
Nah, untuk sahurnya sendiri semoga live kami ini bisa menemani kesendirian.
Sahur teman-teman yang menonton seperti itu dan semoga terhibur ya.
Reza, jangan lupa sahur juga, kembali ke studio.
Baik, Sandra, mungkin singkat saja saya mau tanya.
Kalau orangnya bekerja selama 24 jam, maksudnya bekerja melayani publik selama 24 jam, terutama tadi Mas Arnold juga harus melayani publik.
Itu kan makannya harus yang bergizi begitu.
Sandra bisa menemukan nggak sih makanan bergizi di sana untuk misalnya para pekerja di sana bisa mendapatkan makanan yang sehat juga?
Sehingga stamina mereka tetap oke gitu, bisa diceritain sedikit nggak, Sandra?
Oke, ya Reza, ini kalau bicara bekerja untuk melayani publik 24 jam, Mas Arnold pun saya dan juga tim di lapangan di sini tentunya kita harus tetap melayani dengan cara juga ya melayani.
Kalau Mas Arnold membantu untuk para kendaraan-kendaraan di sini mendapatkan BBM, kita juga di sini hadir untuk tetap menghibur, mengisi waktu sahur dari penonton di rumah.
Tentunya kalau untuk menjaga kesehatan para pekerja 24 jam ini juga sangat-sangat diperhatikan karena kita juga bergadang seperti itu untuk shift malamnya.
Tapi tentunya di sini kalau kita lihat khususnya di area SPBU ini walaupun di malam hari, dini hari ini masih banyak tentunya kedai-kedai, restoran-restoran, kafe-kafe yang dibuka dan tentunya banyak juga pilihan makanannya masing-masing.
Namun kalau kita bicara pekerja, sekali lagi tentunya budgetnya disesuaikan seperti itu ya.
Namun sejauh ini tadi kita juga sempat.
Mencari-cari salah satu tempat destinasi makan mana untuk nanti kita sahur.
Untuk makanan makanan bergizi tentu ada, tapi tentunya juga disesuaikan dengan kantong para pekerja.
Baik, disesuaikan dengan kantong begitu ya.
Kalau begitu setelah ini jangan lupa kamu dan teman-teman juga santap sahur supaya bisa kuat puasa di hari pertama hari ini begitu ya.
Terima kasih Sandra Insana melaporkan dari Bekasi, Jawa Barat. Selamat kembali bertugas.